Sekarang lebih baik kamu istirahat.
Kamu fokus untuk pemulihan kamu ya.
Ibu permisi dulu, Pangeran.
Lo bener-bener mau dikeluarin dari kampus ini?
Gue tuh yakin.
Ini semua ada campur tangannya si pangeran.
Kalau lo masih pengen kuliah di sini.
Kunci satu-satunya cuma bokapnya pangeran.
Sekarang lo tenangin diri lo dulu.
Jangan ceroboh lagi.
Lo jangan deket-deket lagi sama pangeran.
Apalagi bikin masalah sama dia.
paskudi lo jadi bangsek
Aku
Aku.
amber campur lebih mantan ini
Pintunya nggak ditutup rapat.
Aku langsung masuk aja deh.
Untuk melihat kondisi pangeran.
Ngumpet di bawah selimut aku.
Ternyata bukan chat penting.
Ibu senang lihat kamu udah baikan.
Ibu ikut prihatin ya.
Makasih ya, Bu.
Kasur kamu berantakan sekali.
Ibu bantuin rapiin ya.
Jangan, Bu, nggak usah.
Emang aku lebih nyaman, Bu.
Kalau berantakan begini.
Ya udah kalau gitu.
Kamu istirahat biar cepat pulih.
Ibu tinggal ke kantor ya.
Makasih ya, Bu.
Sekali lagi ibu udah mau jenguk aku ke sini.
Cepat pulih ya.
Ada apa lagi, Pangeran?
Batu bata pakai manggil ibu lagi.
Ibu masih mau ya.
Buka hati ibu buat aku.
Terima aku sebagai pacarnya Putri.
aku akan menanggungmu
Sekarang lebih baik kamu istirahat.
Kamu fokus untuk pemulihan kamu ya.
Ibu.
Gimana sih batu bata?
Ih, lupa tidur lagi.
Kalau misalnya ibu mergokin aku di bawah situ gimana?
Ya maaf Putri usus goreng.
Kan namanya usaha.
Lagian aku tuh kepingin.
Kalau ibu buka hatinya buat aku lagi.
Supaya kita tuh.
Gak perlu backstreet backstreetan kayak gini.
Aku juga maunya gak backstreet sih.
Tapi apa pun itu, aku pasti akan usaha kok buat kisah cinta kita.
buat kisah cinta kita
Makasih ya, Pangeran Batu Bata.
Sama-sama, Putri Usus Goreng.
Yaudah kalau gitu.
aku mau pergi
Aku berangkat kerja dulu ya.
Soalnya kalau misalnya telat nanti dipecat lagi sama Pak Billy.
Tapi karena kamu ngomong gue lagi jadi nggak boleh.
Ya gimana dong, kan harus kerja.
Ya temenin aku aja dulu di sini.
Ini udah telat.
Tadi udah 5 menit.
Putri usus goreng sakit.
Mukanya kok gelisah gitu?
Pak Bos lagi mikirin mantan suaminya Bu Nawang ya?
Saya merasa ada kejanggalan nih, Jo.
Tentang wafatnya Pak Jaka, suaminya Bu Nawang.
Ya, ada yang janggal aja.
Apa kabar, Pak Haris?
Saya to the point aja ya.
Pak Haris bisa menyelidiki aset yang vakum 20 tahun yang lalu.
Asalkan perusahaan itu masih terdaftar dan asetnya masih jelas.
Saya bantu selidiki.
Saya yakin perusahaan masih terdaftar kok.
Asetnya pun jelas.
Sebentar, saya ada filenya.
Ini file atas nama PT Nirwana Abadi milik rekan saya.
Atas nama Jaka Raharja.
Saya ingin tahu, Pak Haris.
Ini asetnya tuh jatuh ke mana aja.
Nah, saya baru mendengar katanya asetnya itu habis karena hutang piutang perusahaannya.
Maaf Pak Raymond, apa saya bisa bertemu dengan Pak Jaka?
Nah, Pak Jakanya itu sudah almarhum 20.
maaf saya tetap bersimpati
coba pak cek aja dulu
Tahu. Siapa yang mengatakan aset perusahaan PT Nirwana Abadi ini habis untuk membayar hutang?
Bu Nawang, ada yang mau saya tanyakan ke Bu Nawang, tapi Bu Nawang jangan kesinggung ya.
Emang masalah apa, Pak?
Kenapa setelah suami Bu Nawang meninggal, kenapa kehidupan Bu Nawang dan Putri seperti Iya.
Maksudnya setelah suami saya meninggal, saya dan Putri hidup susah, Pak.
Maaf kalau saya tidak bermaksud membuka luka lama.
Jadi setelah suami saya meninggal, Pak, kata Lydia, suami saya meninggalkan hutang perusahaan yang cukup besar.
Makanya semua asetnya disita untuk nutupin semua hutang-hutangnya suami saya, Kak.
Saat itu perasaan saya sangat hancur, Pak.
Karena di saat yang bersamaan saya kehilangan suami.
Bahkan seluruh aset keluarga kita hilang, sementara Putri anak saya masih kecil.
Lalu kenapa nggak utang piutangnya suami Bu Nawang diurus sama Bu Nawang sendiri?
Saat itu kan saya sedih, Pak. Putri masih kecil.
Saya pikir saya harusnya fokus ke Putri.
Jadi saya serahkan semua itu ke Lydia.
Untuk dia yang ngurus.
Karena kan dia yang paling tahu semua masalah perusahaannya suami saya, Pak.
Pantes ya. Bu Nawang sayang sekali sama Putri.
Tolong ya Pak Haris, tolong selidiki semuanya.
Saya percaya ke Pak Haris.
Saya serahkan semuanya ke Pak Haris.
Sepertinya ini akan memakan waktu cukup lama.
Kejadiannya sudah 20 tahun yang lalu.
Dan asetnya nggak hanya jatuh di satu perusahaan.
Oke, pokoknya ini saya serahkan semuanya ke Pak Haris.
Saya tunggu kabarnya ya.
Kabari saya secepatnya.
Oke, baik. Saya akan coba pelajari dan selidiki lagi.
Kalau gitu saya.
Penasaran apa yang
Kalau memang.
Jaka sudah cukup besar saat itu. Aku.